Kayaknya dia tahu kita mau nyopet.
Kayaknya saya pernah ketemu sama dia.
Kang Murad di mana?
Enggak ah, takut.
Takut sama siapa?
Takut sama Kang Mus.
Takut ditanya-tanya soal apa?
Salam apa?
Laki-laki harus berani.
Kita harus mikir cari kerjaan lain.
Kerjaan apa yang udah kepikiran sama kamu?
Paling jadi tukang parkir.
Kita cari aja tempat yang banyak orang parkir.
Terus belum ada orang yang jadi tukang parkir.
Kamu punya kopi nggak?
Kalau nggak punya kopi, ya udah kita jalan sekarang aja.
Bos bos masih lama?
Gak bisa langsung kerja aja?
Saya takut salah.
Mending nanti aja nunggu perintah.
Terus harus apa lagi?
Mau? Mau.
terus aku mau pergi ke rumah

terus apa lagi

terus aku mau pergi ke rumah
terus aku mau pergi ke rumah
terus aku mau pergi ke rumah
terus aku mau pergi ke rumah

terus aku mau pergi ke rumah
terus aku mau pergi ke rumah

Makasih. Sambil
Tunggu.

terus aku mau pergi ke rumah
Kayaknya nggak ada tukang parkirnya.
Tukang parkir itu suka ajaib.
Kadang-kadang waktu ada yang parkir.
Tukang parkirnya nggak ada.
Tapi begitu yang parkir mau pergi.
Tukang parkirnya langsung muncul.
Itu ada yang mau pergi.
Tukang parkir ajaibnya si Aos.
Kayaknya dia tahu kita mau nyopet.
Kayaknya saya pernah ketemu sama dia.
Kang Murad di mana?
Enggak ah, takut.
Takut sama siapa?
Takut sama Kang Mus.
Takut ditanya tanya soal apa?
Takut ditanya-tanya soal kejadian di pasar.
Kamu udah lama parkir di sini?
Izin sama siapa?
Gak minta izin sama siapa siapa.
Gak ada yang minta pajak?
Kamu markir seharian?
Ya capek, ya bibir juga suka jadi jontor.
Buat backup kamu.
Jadi anak buah saya?
Kalau mau gabung, ada syaratnya.
Kalian harusnya punya peluit sendiri.
Bagi saya, peluit itu sifatnya pribadi.
Saya nggak mau bertukar bibir.
Yaudah, kita beli peluit dulu.
Langsung buat apa?
Saya mau jualan bubur.
Kasian Kang Murad.
Dia jenuh di rumah, nggak ada kegiatan.
Usaha pertaniannya gimana?
Kan masih nunggu proses penggemburan tanah.
2 bulan sebelum waktunya tanam.
Terus habis itu dia cuma nunggu waktu.
Gak mau main ke sini?
Di sini juga nggak ada kegiatan.
Tapi minimal ada temen ngobrol.
Takut sama Kang Mus.
Takut ditanya tanya soal pasar.
Kita balik lagi dari awal.
Cuma ngurus jalanan.
Benar-benar dari awal.
Karena sekarang balik lagi.
Kita cuma berdua.
Ini harganya berapa?
Sudah harga pas.
Maaf, saya baru tanya-tanya dulu aja.
Di jalan, Bos.
Belum ada yang ngusir kamu dari terminal, kan?
Sekarang kamu ke sana.
Buat apa, Bos?
Lihat-lihat situasi aja.
Kami sudah membeli peluit.
Saya sama Otang udah bisa langsung kerja.
Saya jelasin dulu aturannya.
Kita kerjanya gantian.
Dari jam 8 sampai jam 5.
Masing-masing 3 jam, ngerti nggak?
Gantian, kamu 3 jam.
Saya 3 jam, terus Jack 3 jam.
Untung kamu ngerti.
Bisa kamu duluan?
Bisa juga Jack duluan.
Dari pagi sampai sore.
Kan ramenya beda.
Dari pagi sampai sore.
Uangnya kumpulin aja.
Terus dibagi tiga.
Kicimpring udah siap diantar.
Bang.
atas kisah jadi
hanya di belakang
Sampai jumpa.